Pertemuan antara Ibu Mega dan Pak Prabowo sangat dimungkinkan.
Tetapi prinsip-prinsip dari PDI Perjuangan untuk terus memperjuangkan nilai-nilai demokrasi.
Kemudian perintah konstitusi dan agar tidak terjadi abuse of power.
Penyalahgunakan kekuasaan yang menggunakan sumber daya negara, aparatur negara.
Itu tetap dalam pemerintahan maupun di luar pemerintahan.
Merupakan hal yang strategis yang nantinya akan diputuskan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Setelah melalui kajian yang seksama dan kemudian akan diperkuat oleh Kongres Partai.
PDI Perjuangan tetap kokoh berdiri pada legasinya sebagai pejuang demokrasi, pembela wong cilik.
Memang sudah ada rencana untuk bertemu dengan Pak Prabowo? Insya Allah. Apakah seperti 2019 lalu ketika Pak Jokowi mengajak Pak Prabowo bergabung dan Pak Prabowo nanti mengajak PDIP gitu bergabung itu, Mbak Puan? Apakah mungkin itu terjadi lagi rekonsiliasi besar?

Ya tentu Pak Prabowo kan hubungannya baik dengan seluruh partai.
Dan ke depan seperti yang selalu disampaikan dalam kampanye Pak Prabowo.
Bagi seluruh rakyat Indonesia, baik yang memilih maupun yang tidak memilih.
Oleh karena itu, itu merupakan bagian daripada pembicaraan dari Pak Prabowo.
Golkar sendiri akan terbuka atau seperti apa kalau nanti ada partai-partai yang
Partai Golkar partai terbuka.
Dan yang paling penting bagi Partai Golkar 10 tahun ke depan.
Itu Indonesia dalam periode yang dalam tanda petik kritikal.
Bahwa bonus demografi ini harus netes.
Nah, itu tentu harus netes, prasyaratnya politik stabil.
Sehingga program bisa didorong dan juga tentu kita harus tumbuh di atas 6%.
Jadi periode kritis ini tentu terbuka terhadap siapa pun yang ingin memajukan Indonesia secara bersama.
Hingga saat ini saya terus terang belum dapat informasi.
Apakah sudah ada rencana detail pertemuan Ibu Mega dengan Pak Prabowo?
Tapi menurut saya bukanlah hal yang mustahil.
Beliau berdua bertemu dalam waktu dekat, mengingat hubungan keduanya sangat amat baik ya.
Beliau berdua adalah dua sahabat sesama tokoh bangsa.
Yang punya rekam jejak persahabatan dan pertemanan yang amat panjang.
Pak Prabowo sangat menghormati Ibu Mega. Ya.
Bahkan ketika kami berkontestasi misalnya dengan Ibu Mega 2014, 2019, ya, 2024 juga.
Pak Prabowo terus mewanti-wanti kepada kader Gerindra.
Agar jangan menyampaikan serangan apa pun terhadap pribadi Ibu Mega.